Kribo begini, amburadul pala I. Nyonya, ini rambutnya kayak sarang tawon, Nyonya.
Ayah, menurut you how? Gimana? Nyonya, ini Nyonya cantik kok Nyonya. Nyonya kayak ini.
Penyanyi rock yang Stop! You jangan ngomong lagi. I
Udah nggak mau tahu, nggak mau, nggak mau, nggak mau. I nggak mau dengar you. Nah.
Makasih ya, Satria, aku senang banget loh hari ini. Sama-sama ya.
Awas, awas, awas. Hey. Wih, Hai, hai, hai, hai. Ya ampun, kok bisa kebenaran gini sih sampai ya? Kalian habis dari mana?
Emang. Ini non dari Eh, malu-malu. Pasti dari kencan lah.
Mereka udah jadian, emang kamu nggak tahu? Hah? Ah, kalian berdua pacaran? Ini non saya. Oh ya?
Kasih selamat dong, Non, buat kita.
Ya ampun, selamat, selamat, selamat, selamat ya buat kalian berdua ya. Akhirnya pacaran juga setelah sekian lama.
Iya, beres, Non, beres. Pokoknya selain urusan antar jemput selesai, hatinya ayah saya jaga, Non, supaya jangan rusak. Ya.
Pak, yang tadi kita lihat itu kan benar kan istrinya Pak Teddy kan, Pak? Kita nggak salah kan, Pak?
Iya, Ma. Papa yakin sekali itu istrinya Pak Teddy. Kita kan pernah ketemu sama dia waktu pesta kita dulu, ya kan?
Iya bener banget, Pak, yang nggak manner itu loh, yang cewawaan gitu kan, Pak.
Kok bisa begitu ya?
Papa nggak habis pikir. Jangan sampai kita nanti dapat besanan sama makhluk seperti itu, Ma. Jangan.
Enggak.
Memang kita mau besanan sama dia, Pa.
Aduh, gimana jadinya kalau si Satria jadi menantunya dia, Pak?
Satria, you udah siap belum?
Aduh, yuyu kangkang yu.
You nyuapin dua anak aja lama sekali, so lambretta. Kita semua mau ke pesta Kribo party.
Aku ganti baju dulu ya, Ma.
Oh, you ganti baju dulu. Gimana dong?
Gak usah ganti baju lama-lama.
Langsung aja kita pakai kribonya.
You harus kribo.
Kalau enggak, nggak bisa masuk ke Kribo Party.
nanti daripada yu jadi tukang kaki yaa
You jadi tukang ojek di tempat Kribo Party.
Mendingan you jadi kribo.
Aku nggak bisa pakai rambut kribo ini mah, jangan mah. Ini.
You jangan bikin malu I.
Ini aku terima, I.
You kalau nggak bikin.
Mau ditaruh di mana kribo I nanti?
You di sini aja you.
Ma, jangan, Ma, jangan, Ma, jangan. Jangan, Ma.
jangan ma jangan ma
aduh ma jangan ma

Aku nggak mau keribo, Ma.
Nggak mau keribu, Oma.
Kita harus bilang sama si Satria, Pa.
Jangan sampai dia jadi mantunya Pak Teddy.
Aduh, Mama nggak ridho banget, Pa.
Dia harus pikir 2000 kali.
Jangan sampai, jangan sampai.
Aduh, amit amit, Mama nggak mau.
Kita satu-satunya, Pak.
Kamu gitu nggak cerita sama aku sih?
Kamu udah jadi.
Iya, namanya Satria pelit banget.
Aku aja apa cerita sama kamu.
terus kamu sekarang nggak cerita
Saya dan Satria itu kan cuma pura-pura pacarannya.
Ya, nembaknya kayak apa?
You ada andil dalam musibah I.
I ketiduran, obat keriting kelamaan.
I jadi kribo begini, amburadul pala I.
Ayah, menurut you how? Gimana?
Nyonya kayak ini penyanyi rock yang.
Nggak mau, nggak mau, nggak mau. I nggak mau denger you.
Tugas kamu itu kan ngejagain Satria. Bukannya kelayapan.
Digaji gede-gede malah kelayapan mulu.
Eh, Gung, kalau si Satria udah datang, bilang ketemu bapak sama ibu di ruang tengah ya.
Iya, Pak. Ya, jangan lupa ya.
Baru dibilangin.
Lagi deh pasti. Ah. Ah.
Ikan, doain dong.
Mudah-mudahan si bos nggak bikin ulah lagi.
Ntar kalau bikin ulah, Agung lagi yang kena.
Men, lo mesti tahu.
Hari ini gue selangkah lebih maju.
Kemarin gue berhasil kan. Gue jadi tukang ojek kan.
Terus gua jadi sahabatnya ayah.
Dan lo tahu hari ini apa?
Hari ini gua minta Ayah buat pura-pura jadi pacar gua.
Terus apaan, Bos?
Mudah-mudahan berikutnya Ayu jadi pacar beneran gua.
Bau lo, Min. Abis kasih makan ikan, Bos.
Mandi yang bener dong. Ah, gimana sih lo?
Bos senang sekarang.
Ya iya, gue seneng, men.
Jangan keras-keras, mulut lo bau. Balah.
Ah, bos dicariin tadi, katanya suruh ke ruang tamu.
Buruan, Bos. Ntar Agung lagi yang kena.
Enggak, Bos. Tenang. Kalau sama Agung, semua aman.
Buruan, Bos, ntar Agung yang kena, Bos.
Kalau dipikir-pikir, Satria itu tadi aneh juga ya.
Ngapain coba Satria ngajakin aku pura-pura pacaran?
Kalau buat aku sih yang namanya pacaran itu harusnya serius loh.
Dulu waktu aku masih kecil, aku suka pura-pura jadi ibu-ibu.
Aku suka pura-pura jadi dokter, suka pura-pura jadi tukang jualan gado-gado.
Tapi kalau pura-pura pacaran kok aneh ya.

Lo pikir selama ini masalah Talita sama Raka tuh kenapa?
Kalau mereka berantem tuh kenapa?
Gara-gara lo, Talita tuh cemburu sama lo.
Kalau si Raka sama Talita tahu kita udah pacaran.
Berarti mereka hubungannya baik-baik aja.
Nah, lo ikut ngebantu hubungan mereka.

Oh iya ya. Satria itu kan udah bilang alasannya. Alasannya itu supaya Nontalita sama Raka nggak berantem lagi gara-gara mikirin aku.
Kok aku sedih ya?
Papa dan mama kamu ini sebenarnya nggak mau ikut campur tentang urusan gadis kamu itu.
Tapi apa kamu sudah tahu luar dan dalamnya?
Luarnya udah, Pa.
Dalamnya belum sempat.
Dalamnya belum sempet, dalamnya belum sempet.
Maksud papa kamu itu bibit, bebet, bobot perempuan yang kamu pilih itu kayak gimana?
Keluarganya kayak gimana. Itu. Aku nyari bapak aku, Sat.
Di sini. Sini, sini, sini, sini.
Sampai jumpa.